Akan menerangkan tentang Pancasila. Lihat.
Video seorang ibu rumah tangga di Karawang, Jawa Barat.
Melecehkan lambang negara dan dasar negara.
Dalam video yang berdurasi 2 menit ini,
AN menyebutkan Pancasila dengan kata-kata sampah.
Polres Karawang langsung melakukan penyelidikan.
Dengan mendatangi rumah pelaku untuk klarifikasi.
Dari hasil pemeriksaan sementara,
AN diduga mengalami gangguan kejiwaan.
Sejak tahun 2000.
Hal ini diperkuat dengan hasil pemeriksaan.
Dokter ahli kejiwaan di RSUD Karawang.
Pengakuan suami dan kepala dusun setempat.
Pelaku kemudian dibawa untuk menjalani rehabilitasi.
Di Rumah Sakit Jiwa di Cisarua, Bogor.
Untuk biaya pemulihan kondisi kejiwaan pelaku,
Selama di rumah sakit jiwa akan ditanggung.
Hasil pemeriksaan dari ahli psikiatri atau psikolog.
Menyatakan bahwa terhadap terlapor inisial A.
Kasus penghinaan terhadap lambang negara.
Pancasila, burung Garuda.
Yang bersangkutan dinyatakan mengalami gangguan kejiwaan.
Ada sesuatu gangguan dalam kondisi berpikirnya.
Tetapi tidak membuat kebodohan, bunyi suratnya itu.
Kapolres Karawang mengatakan.
Sesuai dengan pasal 44 KUH Pidana.
Seorang yang kurang sempurna akalnya atau sakit.
Berubah akal tidak dapat dipidana.
Tim Liputan CNN Indonesia.